Tahun ini merupakan tahun kedua umat muslim merayakan Hari Lebaran dalam situasi pandemi.
Pemerintah sudah mengeluarkan surat edaran terkait pelaksanaan ibadah sholat Id dan kegiatan penyertanya.
Apakah keterbatasan ini akan mengurangi makna hari kemenangan?
Kami akan mengelaborasinya bersama Wakil Menteri Agama Zainut Tauhid Saadi.
Pak Zainu, terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Mbak Eva atas kesempatan yang diberikan kepada saya untuk bersilaturahmi.
Iya, betul Pak. Sehat-sehat terus ya Pak ya.
Pak Zainut, besok umat muslim akan merayakan Hari Raya Idul Fitri.
Kalau dalam situasi normal ini biasanya kalau malam ini dilaksanakan takbiran secara terbuka.
Kali ini ada aturan dan juga keterbatasan yang kemudian harus kita taati bersama.
Bagaimana kemudian memaknai Idul Fitri dari kacamata Wakil Menteri Agama Republik Indonesia?
Iya, baik, terima kasih Mbak Eva.
Sekarang ini, insya Allah besok kita akan merayakan Hari Idul Fitri dan ini merupakan Hari Idul Fitri yang kedua dalam suasana pandemi.
Namun demikian, dalam memaknai Idul Fitri kita harus tetap memahami bahwa Idul Fitri merupakan satu momentum yang sangat istimewa, yang sangat mulia, yang ditunggu oleh.
Umat Islam.
Tentunya selama dua Ramadan dan dua.
Idul Fitri ini yang kita jalani itu dalam situasi pandemi tentu memberikan kesan dan makna tersendiri.
Sebab kita menjalani ibadah Ramadan dan Idul Fitri dengan beragam pembatasan.
Mudah-mudahan tempaan Ramadan saat pandemi diharapkan memberikan bekal lebih dalam menyambut Idul Fitri.
Dan bekal kita untuk terus meningkatkan.
Kualitas ketakwaan dalam menjalani 11 bulan mendatang hingga bertemu dengan Ramadan tahun depan.
Tentunya ketakwaan yang kita inginkan itu adalah sebuah nilai yang mewujud dalam segala aktivitas kesalehan, baik kesalehan personal ya maupun kesalehan sosial.
Harus memiliki sebuah keseimbangan ya antara spiritualitas yang memiliki nilai vertikal dan juga nilai-nilai sosial kemasyarakatan.
Oke, terkait kemudian pemerintah sudah mengeluarkan surat edaran, ada panduan begitu Pak Wamenag dalam menjalankan ibadah baik sholat Idul Fitri.
Kemudian juga takbiran, ada ketentuannya, ada panduannya, ada batasannya.
Bagaimana kemudian memastikan?
Agar masyarakat mengikuti ketentuan yang sudah dikeluarkan oleh pemerintah ini? Misalnya.
Hari ini ada malam takbiran, kemudian takbiran disarankan untuk tidak dilakukan secara
Bagaimana kemudian memastikan
Aturan ini diketahui oleh masyarakat dan juga dijalankan oleh masyarakat. Iya betul Mbak Eva, untuk itulah kami menerbitkan surat edaran Menteri Agama nomor 04 tahun 2021 tentang
Penyelenggaraan ibadah Ramadan dan Idul Fitri saat pandemi. Di situ diatur sejumlah pembatasan baik dalam pelaksanaan.
Ibadah Ramadan, takbiran, hingga sholat Idul Fitri, dan juga ketika kita melakukan silaturahmi dengan masyarakat. Tadi sampaikan oleh
Mbak Eva, misalnya takbiran yang keliling itu, ya misalnya tahun ini diminta untuk tidak diadakan.
Ya, takbiran cukup dilakukan dari masjid, musola.
Ya, itu pun dengan pembatasan yang sangat ketat sekali, maksimal 10% dari kapasitas ruangan, dan masyarakat juga diimbau untuk melakukan takbiran di rumahnya masing-masing. Begitu juga sholat Id.

iya betul mbak eva untuk itulah kamu menerbitkan surat edaran menteri agama nomor empat tahun dua ribu dua puluh
iya betul mbak eva untuk itulah kamu menerbitkan surat edaran menteri agama nomor empat tahun dua ribu dua puluh
iya betul mbak eva untuk itulah kamu menerbitkan surat edaran menteri agama nomor empat tahun dua ribu dua puluh

iya betul mbak eva untuk itulah kamu menerbitkan surat edaran menteri agama nomor empat tahun dua ribu dua puluh
Ya, mudik menjadi sarana untuk melakukan silaturahmi dengan sanak saudara, handetolan, dan juga teman ya. Namun demikian dalam situasi pandemi, mudik ini
iya betul mbak eva untuk itulah kamu menerbitkan surat edaran menteri agama nomor empat tahun dua ribu dua puluh
iya betul mbak eva untuk itulah kamu menerbitkan surat edaran menteri agama nomor empat tahun dua ribu dua puluh

iya betul mbak eva untuk itulah kamu menerbitkan surat edaran menteri agama nomor empat tahun dua ribu dua puluh

iya betul mbak eva untuk itulah kamu menerbitkan surat edaran menteri agama nomor empat tahun dua ribu dua puluh
iya betul mbak eva untuk itulah kamu menerbitkan surat edaran menteri agama nomor empat tahun dua ribu dua puluh
iya betul mbak eva untuk itulah kamu menerbitkan surat edaran menteri agama nomor empat tahun dua ribu dua puluh
iya betul mbak eva untuk itulah kamu menerbitkan surat edaran menteri agama nomor empat tahun dua ribu dua puluh

iya betul mbak eva untuk itulah kamu menerbitkan surat edaran menteri agama nomor empat tahun dua ribu dua puluh

iya betul mbak eva untuk itulah kamu menerbitkan surat edaran menteri agama nomor empat tahun dua ribu dua puluh
iya betul mbak eva untuk itulah kamu menerbitkan surat edaran menteri agama nomor empat tahun dua ribu dua puluh

iya betul mbak eva untuk itulah kamu menerbitkan surat edaran menteri agama nomor empat tahun dua ribu dua puluh
iya betul mbak eva untuk itulah kamu menerbitkan surat edaran menteri agama nomor empat tahun dua ribu dua puluh
iya betul mbak eva untuk itulah kamu menerbitkan surat edaran menteri agama nomor empat tahun dua ribu dua puluh
iya betul mbak eva untuk itulah kamu menerbitkan surat edaran menteri agama nomor empat tahun dua ribu dua puluh